Karena Pak Haris belum menikah dengan ibunya Kamila.
Kenapa Pak Haris berani-beraninya mau menjadi wali nikahnya Kamila?
Dengar ya, Bularas.
Yang namanya wali nikah itu.
Harus ayah kandungnya yang syah.
Atau saudara laki-lakinya yang Syah.
Sementara Pak Haris itu bukan ayah kandungnya Kamila yang syah.
Sekarang sudah saatnya mereka bersatu.
Apalagi sekarang kondisi Haris lagi sakit.
Dia sangat membutuhkan Kamila, Bu.
Ibu pertimbangkan hal ini.
Tolong kasih kesempatan.
Haris untuk bisa bersatu sama Kamila.
Kamila juga menginginkan itu.
Tapi menurut saya,
Perbuatan Pak Haris seperti itu?
Yang sudah menelantarkan calon istri dan anaknya.
Apakah itu dibilang tindakan yang terpuji?
Tapi kan Bu Ambar,
Tidak sepenuhnya semuanya salahnya Pak Haris.
situ yang saya inginkan adalah
Situasi yang membuat Pak Haris harus menelantarkan Farah dan Kamila.
Tapi sama sekali Pak Haris tidak bermaksud seperti
Berhenti membela Pak Haris dan keluarganya.
Saya tidak akan merubah keputusan saya.
Saya tidak akan mengizinkan Kamila pergi ke keluarga Pak Haris.
Dan saya juga tidak mengizinkan Kamila bertemu dengan mereka.
Bu Ambar, saya mengerti.
Bu Ambar pernah kecewa sama Bu Tini dan Alena.
Karena mereka pernah berbuat salah sama Bu Ambar.
Bu Ambar pikirkan sisi Kamila.
Karena biar bagaimanapun,
Ibu nggak punya hak untuk memisahkan mereka, Bu.
Saya punya hak, Bularas.
Karena saya calon mertua Kamila.
Dan Kamila itu calon menantu saya.
Jadi saya berhak untuk melindungi Kamila.
Dan selama ini.
Saya sudah mengeluarkan ratusan juta.
Untuk biaya persalinan Kamila dan merawat Kava.
Ma, kok mama bicara begitu sih, Ma?
Ngapain Mama sebut-sebut apa yang udah Mama berikan?
Bukan Mama mengungkit apa yang sudah Mama keluarkan.
Tapi supaya Bularas tahu.
Begitu perhatian dan sayangnya Mama kepada Kamila.
Jadi Mama berhak membela Kamila.
Mama berhak melindungi Kamila.
Jangan disakiti oleh siapa pun.
Mama, sudah dong, Ma.
jadi kalau sekarang pak haris akan berjaya
Datang dan mengaku sebagai ayah kandungnya Kamila.
Itu sudah terlambat, Bu Laras.
Dan saya pikir ini konsekuensinya Pak Haris.
Karena sudah menelantarkan Kamila selama ini.
Dan Kamila juga nggak butuh lagi bertemu dengan Pak Haris.
Karena Kamila itu sudah biasa sendiri.
Dan Kamila sekarang sudah punya anak.
Sudah punya calon suami.
Dan sudah punya keluarga yang menyayangi dia.
Jadi kalau sekarang Pak Haris mengaku sebagai ayah kandungnya,
Itu sudah tidak ada artinya lagi.
itu sudah tidak ada artinya lagi
Dan
Udah ya, Tante, udah.
Cukup, Bu Ambar, cukup.
Saya ngerti maksud Bu Ambar.
Tapi apa Bu Ambar lupa?
Sebentar lagi Kamila dan Fadil menikah.
Itu artinya Kamila butuh wali untuk menikahkannya.
Dan biasanya wali itu dilakukan oleh
Ayah kandungnya.
Apa untuk hal ini ibu mengizinkannya?
Saya mohon toleransi Ibu sedikit aja.
Bu Ambar mengizinkan Pak Haris menjadi wali nikahnya Kamila.
Saya bilang enggak ya enggak, Bularas.
Ma, tolong jangan keras kepala, Ma.
Mama harus pikirkan perasaan Kamila juga, Ma.
Kalian berdua ini gimana sih?
Bukannya belain Mama.
Tante, udah Tante.
Udah gak usah diterusin lagi ya, Tante.
Coba Bu Ambar lihat.
Lihat Kamila, Bu Ambar.
Sekarang ini Kamila sangat membutuhkan ayahnya.
Kamila membutuhkan wali yang sebenarnya.
Kalau ibu melihat juga.
Pak Haris juga sangat membutuhkan anaknya.
apa ibu tega
Ibu tega?
Memisahkan orang yang saling membutuhkan.

Saya mohon, Bu.
Kalau Bu Ambar tidak mengizinkan Haris memiliki Kamila.
Tolong Bu Ambar izinkan.
Supaya Haris bisa menjadi wali nikahnya Kamila.
Di saat pernikahannya.
Ibu bisa melihat sendiri kan?
Mereka itu saling membutuhkan, Bu.
Haris tidak mau cuci darah juga, Ibu.
Saya sudah mengingatkan dia untuk cuci darah.
Dan saya mengajaknya ke rumah sakit.
Tapi dia tetap gak mau.
Saya jadi bingung bagaimana cara saya membujuknya.
Mungkin ada masalah sampai Haris tidak mau melakukan cuci darah, Ibu.
Ada sih masalahnya.
Ya, itu.
Tentang masa lalu.
Tentang masa lalu, Ibu?
Dan saya pikir nggak layak untuk saya ceritakan di sini.
Saya mau kamu mendengarkan.
Saya ini kan sahabatnya Haris, Ibu.
Iya, Nak Effendi.
Sepertinya Nak Effendi pasti tahu tentang masalah ini.
Tentang apa, Ibu, ya?
Nak Effendi tahu Farah kan?
Nah, Effendi tahu.
Kalau dulu Haris pernah menghamili Farah.
Dan Nak Effendi juga tahu kan kalau Farah sudah meninggal?
Saya tahu itu semua, Ibu.
Tadi sudah terjadi satu peristiwa besar.
Saya, Alena, dan Haris berziarah ke makam Farah.
Di sanalah Haris bertemu dengan anak kandungnya Farah.
Yang juga anak kandungnya Haris.
Yang juga sedang ziarah ke makamnya Farah.
Anak kandungnya Farah, Ibu.
Iya, makanya Haris jadi seperti ini, Fen.
Sebenarnya siapa, Bu, anak almarhumah Farah, Bu?
Sebentar ya, Ibu sedang terima telepon.
Nanti ibu telepon kamu ya.
Pak Fendi, maaf.
Sepertinya pembicaraan kita harus dipending dulu.
Karena ada yang telepon ibu.
Intinya saya hanya ingin memberitahu Nak Fendi.
Kalau Haris masih tetap belum mau cuci darah.
Tapi saya akan berusaha untuk membujuknya lagi ya.
Dan satu hal lagi, Fendi.
Kalau nanti kamu ketemu dia,
Jangan cerita ya sama dia kalau saya nelfon tentang ini.
Karena saat ini Haris masih sangat terpukul.
Haris terpukul karena apa ya, Bu? Ya?
Karena putrinya yang dia.
Baru temui itu sekarang sudah mempunyai keluarga lain.
Yang sangat menyayangi dia.
Dan keluarganya itu.
Melarang anaknya Haris.
Untuk bertemu dengan Haris dan keluarganya.
Karena di mata keluarga itu,
Harislah yang bersalah.
Dan mereka itu sangat membenci Haris.
Jadi tolong ya, Nak Effendi.
Jangan bicara apa pun pada Haris tentang masalah ini.
Kalau gitu ibu tutup dulu teleponnya ya.
Terima kasih, Nak Effendi.
Jadi anaknya Farah ada di sekitar sini.
Kira-kira siapa dia?
Ini akte kelahiran Mila, Tante.
Tapi akte ini untuk apa, Tante?
Tante pinjam Kamila.
Untuk bukti ke Bularas.
Ini akte kelahirannya Kamila.
Di sini ada nama ibu kandung dan ayah kandungnya Kamila.
Apa ada namanya Pak Haris?
Ada namanya Pak Haris Bularas.
Pada saat itu kan Haris sama Farah belum menikah.
Jadi wajar kalau nama Haris tidak ada dalam akte kelahirannya Kamila.
Bu Laras coba pikir sendiri.
Karena Pak Haris belum menikah dengan ibunya Kamila.
Kenapa Pak Haris berani-beraninya mau menjadi wali nikahnya Kamila?
Dengar ya, Bularas.
Dan kamu, Mila, yang namanya wali nikah itu harus ayah kandungnya yang syah.
Atau saudara laki-lakinya yang Syah.
Sementara Pak Haris itu bukan ayah kandungnya Kamila yang syah.
Karena Pak Haris belum menikah dengan ibunya Kamila.
Dan tidak tertera di dalam akte ini.
Jadi Pak Haris tidak bisa menjadi wali nikahnya Kamila.
Apa saya salah, Bu Laras?
Jadi sekarang sudah jelas kan?
Bu Laras mengerti kan maksud saya?
Karena saya semakin mengerti keadaan yang sebenarnya.
Jadi keputusan saya tetap sama.
Pak Haris tidak boleh menjadi wali nikahnya Kamila.

Dan tolong Bu Laras berhenti memohon kepada saya.
Karena saya tidak akan mengubah keputusan saya.
Kenapa sih ibu selalu membela Pak Haris dan keluarganya?
Yang sudah jelas-jelas Pak Haris itu salah, Bu Laras.
Bu Laras seharusnya sadar.
Kalau Bularas itu sudah berhutang budi kepada saya.
Bularas masih ingat kan kecelakaannya Tovan?
Dan Bularas sudah menyembunyikan Tovan dari keluarganya.
Kalau saya tidak mencabut tuntutan saya.
Ibu Laras sekarang masih ada di dalam penjara.
Harusnya ibu bisa berpikir jernih.
Dan harusnya ibu membela Kamila dan keluarga saya.
Dan ibu harus sadar kalau ibu itu sudah berhutang budi kepada saya dan keluarga saya.